Tuan Krab, spatulaku patah. Oh, hai.
Lupakan spatula muda, karena bagiku uang lebih berharga dari apa pun.
Tapi Tuan Krab, aku tidak bisa membuat Krabby Patty yang banyak.
Ayolah, pakai apa saja.
Lihat di luar pelanggan sudah menunggu kita.
Siap, Tuan Krab.
Aku siap, aku siap. Aduh.
Ternyata ya, di balik suara-suaranya itu inilah orangnya.
Iya loh, pria-pria dewasa.
Pria dewasa yang ini apa berimajinasi di dunia anak gitu ya.
Kita kenalan dulu. SpongeBob nggak sih?
Oh, padahal enggak ya, jauh kan pasti dari sosok yang kotak dan kuning itu.
Kenalin dulu ya, Mas Ade ini apa dabarnya SpongeBob ya.
Beberapa film lainnya.
Ada beberapa film lain lagi apa yang biasa kita kenal?
Oh, Marimar yang jadi tokoh siapa?
Jadi anjingnya Pul.
Oh, Tetap.
Dulu ada Betty Lavea yang kartun ngisi juga jadi.
Jadi Betty ya?
Susah banget ya jadi perempuan.
Jadi yang cowoknya.
Nggak mungkin lah ya.
Ada Pak Dadang Hidayat, pengisi suara Mr. Krab.
Banget ya. Banget. Ini.
Kalah loh Prabu.
Saya tergantikan nih kayaknya. Waduh.
Ini belum kenalan, coba dari suaranya.
Suaranya, dari suaranya pasti sudah bisa tebak.
Tahu lah ya Donald Duck ya.
Aduh, seru banget.
Gak percaya loh sebenarnya bisa ketemu sama apa namanya sosok-sosok di balik suara-suara tersebut.
Karena kan biasanya kan kita begitu nonton tuh punya imajinasi sendiri nih.
Ini pasti orangnya kayak begini, kayak begini, kayak begini.
Anak-anak kasihan ya begitu lihat aslinya.
Oh, aslinya beda.
Iya, kok aslinya.
Langsung, oh aduh, gak gemes lagi ya.
Oh gitu bukan ya.
Tapi ini jadi orang-orang banyak bertanya kan.
Mula masuk ataupun terpilih jadi masing-masing karakter.
Ini kan pasti karakternya punya satu kesamaan juga dong dengan karakter-karakter yang memang sudah dibuat.

di luar negeri misalkan

Ya.
Bisa di belakang layar jadi sopan gitu.
Kebetulan film-film kartun yang kami isi itu memang pengcastingannya sangat ketat ya.
Jadi tidak sembarangan casting, tidak asal jadi gitu.
Melalui proses yang cukup panjang.
Dari sana aja mengirimkan.
Sana tuh berarti luar. Ya, ada.
Ada orang yang mengawal untuk mengcasting.
Selanjutnya mereka juga setelah dapat itu tidak langsung memutuskan.
Nah, sebulan kemudian biasanya baru ada jawaban.
Harus mirip ya.
Dan di situlah barangkali yang saya rasakan.
Nilai kepuasan mengisi.
Kartun daripada film-film orang gitu kan.
Di situ ada nilai lebihnya.
Karena dari karakter yang bahasa Inggris atau bahasa negara mana pun.
Diubah menjadi khas Indonesia gitu.
Barangkali ya sebagian orang tidak mengira gitu.
Kalau memang aslinya dari sana.
Beda dengan mengisi film film manusia kan.
Dan memang karakternya kita harus ngikut gayanya bagaimana.
Jadi kita ubah ke dalam bahasa sendiri.
Dan naskahnya pun sudah disaring sedemikian rupa.
Tapi apa namanya, suara yang di dubbing sekarang ya sama kita.
Dan juga suara aslinya dari sana itu.
Memang harus mirip ya karakternya?
Jadi antara negara satu dengan negara yang lain kalau ditayangkan tuh.
Ya sama lah ya kalau dengan. Jadi
jadi spongebob astro juga suaranya kayak begitu juga ya
Kurang lebih ya.
Saya juga saat itu.
Kebetulan rekan saya yang pertama.
Ada rekan saya.
Terus pas pindah ke TV yang menayangkan itu.
Tiba-tiba ada semacam casting lagi.
Saya yang terpilih gitu.
Rekan pertama saat itu memang sedang ada urusan.
Jadi tidak bisa.
Akhirnya saya menggantikan gitu.
Terkadang bisa nambahkan di luar dugaan juga.
Jadi casting sekian banyak dubber.
Yang dicari kayak pengalaman saya seperti di Scooby-Doo itu.
Mereka yang dicari hanya tertawa khasnya gitu.
Cuma segitu aja.
Sebetulnya yang menentukan saya dapat peran ini itu dari tertawa.
Hai, hai, hai, hai gitu kan.
Kita sendiri bingung.
Jadi pada intinya tuh ada poin ya.
Kalau Donald Duck gimana tuh, kan berubah banget suaranya ya.
Kalau dulu kita, saya ya.
waktu casting tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga
Masuknya di 93. Lama 93.
Itu harus direkam dulu kan.
Kemudian hasil rekamannya itu casting itu dikirim ke Disney.
Nah, harus dapat persetujuan dari mereka.
Kalau nggak dapat positif dari mereka.
Mengalahkan berapa banyak tuh, Mas?
Waktu itu saya di hari kedua.
Mungkin sebelumnya tuh sudah ada tuh yang casting.
Pas hari kedua itu tinggal saya sendiri yang datang.
Dan yang terakhir akhirnya terpilih saya.
Waktu itu memang ada orang Amerikanya juga yang meng-casting.
Kemudian di naskah disuruh baca.
Waktu itu emang nggak ada pengalaman saya dubbing.
karena memang suaranya
Ini yang pertama nih.
Donald Duck ini yang pertama.
Pertama dan sepertinya akan selama-lamanya ya. Hak paten.
Karena dulu apa namanya?
Untuk ngisi suara Donald gitu.
Pasti diumumkan dari kawan dikabarkan ada dubbing, ada yang dari casting ini.
Aku mau dengar lagi nih kayak gimana nih suara Donald Duck.
Nih, kita kangen ya sama satu.
Ada video yang mau coba kita tayangkan.
Coba lihat ke sini.
Nah, kira-kira gimana suaranya?
Saya mau baca buku.
Suaranya kayak gimana sih?
coba ajarin dong
Iya, caranya gimana sih?
Kebetulan kalau Donald suaranya nggak dari sini.
Dari leher, tapi dari sini.
Lidah dan pipi ditempelkan. Saya mau jadi
coba jadi anak
Kalau mau bisa terus bisa sih.
Tiap pagi itu makan dedak.
Berarti ini harus. Oke.
harus mencubai jadi bebek
Kita break, tapi saya mau kasih tantangan.
Mas Rizky, apa namanya, bacakan teasernya pakai suaranya Donald coba.
Nanti disambung sama Mr. Krab dan juga SpongeBob ya.
Satu, dua, tiga.
Pembicaraan bersama para mahasiswa akan kembali usai jeda berikut ini.
jangan kemana mana ya
Nanti ya bersama kami.
Saksikan selanjutnya.
Jadi, kita udah terbantu ya sama rekan-rekan narsum hari ini.
boleh sering sering lah datang kesini
apalagi libur libur aja gitu
Keren banget ya.
Mas, ini kita mau tanya nih, sebenarnya jadi dubber itu adalah kerjaan utama atau kerjaan
Atau sekarang ini maksudnya punya profesi lain lagi selain jadi dubber?
Saat ini bisa dibilang nggak main job juga ya.
Waktu itu main job, tapi ketika dilihat dari keadaan yang tidak memungkinkan, akhirnya kita.
Banting setir untuk mencari.
Apa tuh karena persaingan atau gimana?
keadaan yang tidak memungkinkannya apa
Kalau saya pribadi, karena jenis suara saya ini kan jenis suara saat itu yang dicari adalah.
Jenis suara yang hero semuanya.
Suara gagah semua, apalagi telenovela India.
Kalau saya suara-suara.
Kalau Kak Dadang nggak tahu nih kalau Kang Dadang. Ya.
Ya, betul apa kata rekan saya barusan.
Kalau saya pribadi memang awalnya memang dari hobi yang luar biasa gitu kan.
Cuma sebetulnya kebetulan latar belakang pendidikan saya barangkali memang guru gitu kan.
Jadi dari dulu memang punya keinginan suatu saat 10 atau 15 tahun paling tidak saya harus mengabdi ke sekolah gitu.
Harus jadi pengajar.
Oh, jadi sekarang ngajar?
Ya, sekarang ngajar.
Ngajarnya jangan-jangan jadi karakter Mr. Crab juga kan? Ngajar Bahasa.
Saya pagi di MTS Darul Amal Babelan Bekasi.
Kalau siang di SMK Darul Amal, Babelan Bekasi, Bahasa Indonesia.
Itu kalau ngajar siswanya tahu nih ini yang isi suara Krab. Mr. Krabs.
Awalnya sih diam-diam, cuma ada satu infotainment dulu memang pernah syuting di sana.
Langsung tahu lah semua.
Justru itu yang barangkali bisa membantu mendekatkan saya dengan anak-anak cara menyampaikan.
Kalau Mas Ade ininya apa?
Sekarang profesinya apa?
Di salah satu TV swasta juga.
Pengarah lapangan juga.
Iyalah ya.
Buat teman-teman di teman-teman dubber yang lain juga, alhamdulillah untuk saat ini karena teknologi kan.
Sekarang eranya era digital.
Untuk pengisi suara itu sekarang udah benar-benar bisa dijadikan main job.
Bisa ya sekarang ya?
Udah alhamdulillah karena itu tadi teknologi itu jadi memang.
jadi sekarang bisa diberikan
jadi sekarang bisa diberikan
jadi sekarang bisa diberikan

isuan sudah sudah

jadi yang penting itu
jadi yang penting itu
jadi yang penting itu

mas rizky belum nih

sekarang sekarang gimana mas
Sekarang saya fokus di bisnis saya sendiri.
Yang saya kelola sendiri.
Jadi bisnis apa?
Jual boneka Donald.
Waduh, beda sekarang Donald Duck-nya loh ya. Tapi masih ini nggak?
Sih masih ngedubbing nggak sih?
masih sampai sekarang
Khusus untuk Donald Duck. Aja, iya.
Hanya Donald Duck aja atau ada suara lain lagi?
Hanya Donald Duck.
Memang patennya ya.
Iya. Ini bisa diteruskan begitu ya.
Apalagi juga tadi teknologinya udah mulai berubah.
Zaman udah berubah.
Ya, anak-anak juga butuh lah tontonan-tontonan seperti itu ya. Kalau
Nah, perkembangan dubber yang muda-muda juga.
Muncul. Banyak studio juga.
Cukup menjanjikan ya.
Bisa ya jadi sekarang.
Penghasilan utama lah ya.
Gimana tuh ngelamarnya?
Saya mau ngelawan.
Saya casting dulu.
Pak Dadang kan selain sebagai Mr. Krab juga sebagai Amitabh Bachchan tadi ya.
Prabu idola ibunya Amitabh Bachchan.
Punya satu scene.
Ada Amitabh Bachchan.
Prabu tadi mau jadi dubber katanya.
Kita casting dulu, Pak Dadang. Boleh.
Jadi Shah Rukh Khan ya dong.
Kita coba tayangkan dulu videonya seperti apa.
Ada satu scene-nya dulu ya.
Langsung Desi ya.
Oh, langsung diisi, Prap, katanya.
Mari kita bersulang untuk kesuksesan kita.
Luar biasa.
Coba kamu perhatikan baik-baik.
Itu adalah fotoku yang terus terang cukup bangga.
Aku terlihat tampan.
Dan terlihat sangat berwibawa.
Sedikit lebih mudah.
Nah, seperti ini.
Enakan yang begitu.
Dampingan kita.
Tapi tetap dibayar.
Badannya sama ya?
Enggak beda tetap.
Kan itu pemeranannya.
Menarik juga dia dunia.
Para penyulih suara ini ya.
Lagi pula kita juga nggak perlu pakai baju yang bagus kan?
Sekarang di belakang layar.
Pernah ditawarin.
Apa namanya, main film beneran nggak sih?
Suaranya terus muncul di layar gitu.
Ini jangan-jangan di tahun.
Kalau saya jawab selain.
Dari mungkin hikmah ya.
Kalau saya nyatakan hikmah atau berkah dari peran ini.
Sebetulnya lebih banyak ke iklan.
Iklan aja ya. Betul, betul ya.
Lebih ke iklan.
Ke iklan juga sama juga ya?
Suara bisa dijaga.
Harus dijaga dengan mengurangi makan makanan?
Ya, justru inilah kelebihannya.
Kalau kita mengisi kartun.
Apalagi kayak suara saya disebutnya itu suara abadi gitu.
Karena suara serak.
Jadi tidak ada pantangan.
Ada larangan malah.
Ketawanya udah beda.
Beda mungkin untuk peran utama ya.
Peran utama harus menjaga mata.
Dipakai tidur aja langsung suaranya berubah.
Harus langsung tune in ya.
Tapi yang jelas ini suara-suaranya teman-teman ini.
Suara-suara yang mengisi mimpinya anak-anak.
Terima kasih Mas Rizky, terima kasih Pak Dadang. Terima kasih Mas.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Gabung di sini.
Kita sesaat lagi mau coba.
Boleh nih.
makanan makanan boleh ya
Anda juga pasti mau.
Rujak cingur khas Surabaya.
Jadi tetap bersama kami di Good Morning.